Lelaki berinisial RH berusia 25 tahun ini harus berurusan dengan polisi akibat ulahnya.
Yang menyebarkan video hubungan intim dirinya dengan sang istri.
Di hadapan polisi, pelaku mengaku sengaja melakukan perbuatan itu karena sakit hati.
Rumah tangga yang dijalani bersama terlibat cekcok hingga berujung pada istrinya yang kabur.
Pelaku mengunggah 4 video di akun Instagram dan Facebook milik sang istri.
Atas perbuatannya, tersangka terancam Undang-Undang ITE dan pornografi dengan ancaman maksimal 12 tahun penjara.